Pengungkapan yang hakiki kasus pembunuhan almarhum Munir nampaknya masih harus melewati jalan terjal dan panjang.
Niat untuk menunjukkan kebenaran dan menghukum yang sebenar-benarnya bersalah terpaksa harus dikompromikan dengan niat lain yang mungkin saja tidak kalah baik.
Bisa melindungi nama-nama tertentu mungkin, menjaga stabilitas politik nasional.
Atau mungkin saja ini alasan rekonsiliasi dan berdamai dengan masa lalu.
Tapi sekali lagi, ini bukan hanya soal Munir semata.
Pengungkapan siapa yang baik dan siapa yang jahat, siapa yang benar dan siapa yang salah.
Menjadi konsekuensi bersama dari kesepakatan kita yang memilih untuk berdemokrasi.
Pepatah kuno mengatakan, kebun bunga boleh dibakar oleh para perompak.
Tapi tidak ada satu orang pun yang bisa mencegah datangnya musim semi.
Sehebat apa pun, pengungkapan kasus ini berusaha untuk ditutup-tutupi.
Tapi yakinlah bahwa kebenaran akan mencari jalannya sendiri.
Demikianlah CNN Indonesia Prime News malam hari ini, saya Budi Adiputro.